Menariknya, DPR menunda mengirim nota keberatan kepada Presiden Joko Widodo.
Atas status pencegahan ataupun pencekalan Setia Novanto.
KPK menyebut positif penundaan nota keberatan tersebut.
Status pencekalan ke luar negeri atas Ketua DPR Setya Novanto diprotes politisi Senayan.
Ujungnya, pekan lalu pimpinan DPR sepakat mengirimkan nota keberatan.
Kepada Presiden Jokowi atas status pencekalan tersebut.
Pencekalan Setya Novanto dikhawatirkan mengganggu tugas kenegaraannya sebagai Ketua DPR.
Seminggu berselang, nota keberatan tak kunjung diterima Presiden.
Ternyata DPR menunda pengiriman nota keberatan tersebut.
DPR mempertimbangkan nota keberatan akan menciptakan kegaduhan baru di pusaran politik.
Akhirnya saya dengar informasi DPR tidak jadi mengirim surat ke Presiden. Nah, itu tanyaan pimpinan dong kan.
Ya nggak tahu, saya dengar informasinya pimpinan mengurungkan untuk kirim ke presiden.
Namun, pimpinan DPR mengaku tidak tahu soal penundaan pengiriman nota keberatan kepada Presiden.
Saya nggak tahu kalau sejauh ini saya tidak tahu itu suratnya.
Kita sesuaikan aja dengan hukum.
Jadi kalau misalnya memang untuk keperluan hukum ya tidak ada masalah.
Di mana gaduhnya nggak ada sih.
Itu cuma surat biasa kok, kita meneruskan surat itu biasa.
Jadi saya juga meneruskan kirim surat sama presiden banyak banget itu.
Dari kepada menteri banyak sekali.
Saya kira nggak ada intervensi.
Bagaimana itu bisa menjadi intervensi?
Itu kewenangannya diatur kok.
Kalau surat diteruskan itu sebenarnya siap kapan saja bisa dilakukan.
Sementara KPK mengapresiasi penundaan pengiriman nota keberatan.
DPR meletakkan kepentingan hukum di atas konflik politik.
DPR secara kelembagaan adalah lembaga yang terhormat ya.
Dan salah satu bentuk sikap lembaga negara sepatutnya meletakkan hukum atau penegakan hukum di atas segalanya.
Karena kita menganut prinsip supremasi hukum.
Jadi pencegahan ini perlu dilihat sebagai bagian dari proses penegakan hukum.
Status pencekalan Setya Novanto berlaku selama 6 bulan.
KPK menilai pencekalan Setya Novanto demi mempermudah kepentingan penyidikan kasus korupsi KTP elektronik.